Duit. Punten maaf. Mari. Assalamualaikum.
Saya bukannya tidak mencoba, Doi. Saya sudah mencoba tapi sulit.
Neng. Hah, tidak ada suaranya.
Cuma jadi ketua umum musola kalau tidak punya bawahan.
Gimana ngidupinnya?
Astagfirullah.
Iya, makasih.
Ngeliatin saya.
Gitu. Enggak dok, cuma iri aja. Iri pengen jadi dokter juga.
Makanya kamu jadi dokter juga.
Kamu pernah gak sih dinas di daerah kayak gini juga sebelumnya?
Belum pernah sih, Dok.
Tapi ya di wilayah ini itu rata-rata suaminya pada ditinggal sama istrinya.
Untuk jadi TKW.
Tapi nggak separah di Ciraos kok, Dok.
Emang daerah di sini tuh suasananya kayak gimana sih?
Suasana apanya, Dok?
Ya suasana daerah di sini kayak serem atau apa gitu.
Ya, namanya juga laki-laki semua, Dok.
Lihat aja waktu pertama kali Bu Dokter datang.
Semua pada ngeliatin.
Iya juga sih.
Kemarin tuh sebenarnya saya tuh takut banget.
Ya, namanya juga para suami yang ditinggal bertahun-tahun sama istrinya jadi TKW, Dok.
Jadi ya kebayang dong.
Apa yang ada di
Kepala mereka.
Ya udah, makan yuk.
ya udah makan yuk
Aceng.
Mau ke mana kamu?
Mak, ini Mak, si Akum sama Idoy besok ngajakin ke Bogor.
Katanya ada super sale, lagi diskon besar-besaran.
Mak, nanti kalau misalnya ada daster ukuran besar, ukuran XXL, Aceng beliin buat emak ya.
Ih, emak teh nggak gendut teuing, Ceng. Jangan sembarangan ngomong kamu.
Gendut sih enggak, Mak. Cuman gembrong.
Punya asisten bagus, masuknya jarang.
Tah, emangnya kalau berangkat secara ilegal teh bahaya?
Kalau nggak bahaya, Kom, Teteh udah berangkatin kamu dari zaman dulu.
Ya terus gimana tuh? Kalau nggak pakai cara ilegal, gimana caranya saya berangkat? Nggak berangkat-berangkat dong.
Mau cerai juga susah. Pak Kemet pasti belain Kang Koswara terus.
Kenapa sih mau cerai aja susah? Orang-orang mah pada gampang.
Ih, minum dulu ah, pedes.
Yo, dia teh tiba-tiba lari pontang-panting.
Terus pantatnya teh ketabrak sama motor. Ceger teh.
Kenapa pada diem? Itu kan lucu. Ketawa tuh, ketawa, sok ketawa.
Ditambah ketawanya, ditambah. Sok yang keras, yang keras.
Kalian kan sudah saya traktir. Ayo ketawa, ketawa.
Ada yang lihat anak muda naik motor jadul warna merah nggak?
Ya udah, makasih ya, Om.
Siapa itu teh? Kece juga. Kayaknya perlu dielus sama 100 ribuan.
Dia teh entut, anaknya Ciyoyo.
Koswara, kumaha sih? Sudah saya cari ke mana-mana, ternyata ada di sini.
Namanya juga jualan, Pak, muter muter.
Kang, kita ke sana tuh yuk.
Ke rumah yang mau dibeli.
Saya teh kan lagi jualan.
Memangnya dagangnya rame?
Punten maaf. Mari. Assalamualaikum.
Berangkat. Ya.
Bukannya tidak mencoba.
penulis werdama uang lux ya ngomong pak

Ngomongin si dangdut itu ya, Danang Pedut.
Mencoba menggantikan peran ibu sepenuhnya.
Saya mencoba mengingat-ingat.
Apabila si Pebri punya masalah.
Terus bagaimana Esih menyelesaikannya?
Tapi itu dulu lagi si Febri masih kecil.
Kum, ada hal-hal yang gak bisa kita lakukan layak seorang ibu terhadap anaknya, Kum.
Saya itu mencoba mengingat-ingat apa yang Esi lakukan.
Saya mencoba untuk menjadi Esi.
Sekarang bagaimana kalau misalnya si Pebri itu salah pergaulan?
Bagaimana kalau misalnya si Febri dikhianati sama temannya?
Pebri tersakiti, lalu Pebri tenggelam oleh air mata.
Bagaimana cara menenangkannya, Ceng?
Kalau dulu dia masih kecil mah, saya bisa peluk dia.
Saya belai rambutnya.
Saya tungguin sampai dia berhenti menangis.
Boro-boro, saya mau balurkan minyak kayu putih ke perutnya saja.
Dia marah, dia risih, saya diusir keluar dari kamar.
Kok tumben diem aja?
Bingung kenapa, Doi?
Jeniper makan nggak pakai lopok mah nggak apa-apa.
Yang penting ada sambal.
Kalau saya mah nggak usah dipikirin.
Saya makan gak ada sambal juga nggak apa-apa.
Yang penting ada nasinya.
Kok pada buang muka?
Lagi nyari bulan, guys.
Makanya lagi dicariin.
Wah, ngaco kamu.
Kemarin Dede udah ke sini, A.
Bapak udah terang-terangan.
Ngelarang Asobri ketemu sama Dede cantik.
Semoga kita nanti ada jalan ya.
Ya kan lebih enak.
Ambil minum.